Tak hanya membenarkan adanya pertemuan dengan Ganjar, Mahfud MD juga mengaku sering bertemu dengan petinggi PDIP Megawati.
Mahfud menyebut pertemuan dengan Megawati merupakan pertemuan dengan kawan lama yang membahas perihal permasalahan hukum negara dan tak ada membahas mengenai Pilpres 2024.
Saya kan alumni BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Sering ketemu Bu Megawati. Baru-baru dalam waktu belum lama ini juga ketemu gitu agak lama.
Tetapi kita enggak bicara soal pilpres lah.
Karena saya menghormati Ibu Megawati untuk menentukan sesuai dengan kapasitas beliau yang saya yakini sudah tidak perlu.
Dari orang luar. Sudah ada mekanisme internalnya maksud saya di PDIP.